Dia sudah menemukan Amira.
Apa, Mas? Amira udah ketemu?
Alhamdulillah. Gimana keadaannya, Mas?
Amira dalam keadaan pingsan.
Ceritanya nanti saja ya.
Saya sendiri juga masih belum jelas.
Tapi sekarang Zahira sudah membawa Amira ke rumah sakit Sehati.
Jadi sekarang saya menuju ke sana.
Iya, Mas, iya. Aku juga langsung ke rumah sakit ya, Mas.
ya ampun ya amira pingsannya
Ya ampun ya.
Kamu.
Itu Prabu Wijaya. Mau ke mana?

Benar Amira menghilang gara-gara dia.
Mungkin sekarang dia mau ke tempat Amira yang disembunyikan.
Lebih baik aku ikuti saja.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Pak, ya, Pak. Ya, Pak.
Sudah berhasil menemukan Amira?
Di mana dia sekarang?
Dia baik-baik saja kan?
Lagi-lagi, kenapa aku merasa cemas dan sedih mendengar Papa begitu mengkhawatirkan Amira di telepon?
Aku takut kehilangan papa.
Karena sekarang papa sangat menyayangi Amira.
Kamu tenang ya, Amira.
Kamu udah selamat sekarang.
Bahkan Rizky pun kelihatan begitu menyayangi Amira.
Kenapa sih orang-orang yang aku sayangi semuanya memilih Amira?
Aku gak apa-apa kok, Man.
Nonzaira pasti sedih ngeliat sikapnya Rizky ke Amira.
Ya ampun. Saking
Tapi pingsan. Saya jadi lupa.
Pada Aini dan yang lain kalau Amira sudah ketemu.
Saja ke dalam mobil dan pergi.
Iya, Mas Prabu. Ada apa, Mas?
Halo, ini tadi Zahira sudah menelpon saya.
Dia sudah menemukan Amira.
Apa, Mas? Amira udah ketemu?
Alhamdulillah. Gimana keadaannya, Mas?
Amira dalam keadaan pingsan.
Ceritanya nanti saja ya. Saya sendiri juga masih belum jelas.
Tapi sekarang Zahira sudah membawa Amira ke rumah sakit Sehati.
Jadi sekarang saya menuju ke sana.
Iya, Mas, iya. Aku juga langsung ke rumah sakit ya, Mas.
Ya ampun ya, Amira pingsan ya.
Aduh.
Aini, kamu mau ke rumah sakit kan?
Iya, aku mau ke rumah sakit, Kak, sekarang.
Kita berdua ikut ya.
Mah, ngapain sih kita ke rumah sakit segala?
Sejak kapan Mama mikirin Amira?
Emangnya mama udah gila?
Mama sengaja mau datang ke sana, Mama mau lihat langsung.
Anak itu kesakitan.
Dan luka parah.
Kalau perlu sampai sana dia sudah mampus.
Kalau gitu kita harus ke sana sekarang, Ma.
Kita nggak boleh ngelewatin saat-saat seperti ini.
Sekarang dia pingsan, dia terlempar dari gedung yang meledak.
Tapi saya nggak tahu pingsannya kenapa.
Ya udah kita langsung bawa ke UGD aja, Mas.
Kita harus yakin kalau Amira itu pasti selamat.
Aku harus hati-hati. Jangan sampai aku ketahuan.
Ke mana dia kira-kira?
Ini kalau Amira nggak bisa ditolong gimana ya?
Kok gue jadi panik banget kayak gini ya?
Kamu harus yakin kalau Amira itu pasti kuat.
Amira belakangan ini udah ngalamin beberapa musibah.
Dan dia tetap bertahan, Ki.
Dan kamu juga harus yakin kalau kali ini Amira akan tetap bertahan juga.
Zaira, di mana Amira? Bagaimana dia?
Amira sudah diselamatkan, Pak.
Jadi sampai sekarang kamu belum berhasil membunuh anaknya Prabu Wijaya? Hah?
Sebenarnya kamu bisa apa sih?
Kenapa sih mesti pakai bunuh membunuh?
Lagian anaknya Prabu itu nggak ada masalahnya antara bapak dan Bapak.
Kenapa kamu jadi lembek seperti ini?
Eh, kamu lihat belakang.
Bapak udah basi di penjara ini.
Kamu takut ya? Kamu takut membunuh?
Nggak, aku nggak takut.
Kalau gitu kenapa kamu gak melakukan?
Kamu tahu kan, satu-satunya cara untuk membalas dendam itu adalah membunuh anaknya Prabu Wijaya.
Bapak ingin Prabu Wijaya menderita. Bapak ingin Prabu Wijaya merasakan hidup seperti di neraka.
Atau jangan-jangan kamu jatuh cinta sama anaknya Prabu Wijaya?
Ya nggak mungkin lah, Pak.
Amira itu memang lumayan manis, tapi dia bukan tipe aku dan aku sama sekali.
Tirta, kamu bilang tadi siapa namanya?
Amira, ya anaknya Prabu Wijaya kan?
Amira itu bukan anaknya Prabu Wijaya.
Papa nggak salah.
Amira, Pak, anaknya Prabu Wijaya.
Ini kan? Lihat fotonya.
Jadi selama ini.
Iya, selama ini kamu salah.
Sekarang kamu cari yang namanya Zahira. Kamu bunuh dia untuk Bapak.
Ingat, jangan sampai gagal, Tirta. Kalau gagal, Bapak akan bawa kamu ke penjara ini juga.